Terkait teknis dan mekanisme 221 ribu calon jamaah haji yang gagal berangkat tahun ini.
Kita akan berbincang melalui sambungan telepon dengan Ketua Umum Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji, Baluki Ahmad.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Baluki.
Selamat malam, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pak Baluki, terkait dengan batalnya pemberangkatan calon jamaah haji tahun ini,
Mekanisme pemberangkatan di tahun depan artinya akan seperti apa?
Ada sekian jumlah tahun ini calon jamaah yang akan berangkat.
Kemudian juga sudah ada jumlah calon jamaah yang akan berangkat mengisi slot di tahun depan.
Mekanisme pemberangkatannya akan seperti apa nantinya?
Saya kira ini kan pembatalan Grossmeyer ya.
Jadi mekanismenya saya kira insya Allah pemerintah akan mengelola dengan baik.
Seperti pernah terjadi bagaimana pembatasan kota, pemenggalan kota.
Saat Masjidil Haram dibangun.
Kan itu juga memundurkan beberapa jamaah dalam persentase yang cukup besar.
Ini terjadi secara total.
Tentunya calon jamaah yang sudah menyelesaikan administrasinya pada tahun ini.
Dan haknya akan berangkat pada tahun 2025.
Itu sudah harus demikian.
Begitu reguler dan atau juga ONH khusus yang sudah terdaftar melalui PIH.
Tinggal bagaimana soal administrasi yang sudah terselesaikan di Kemenag.
Oke, artinya kesimpulannya dari reguler kemudian khusus tahun ini yang gagal berangkat.
Pasti akan berangkat di tahun depan.
Harus, Pak, harus begitu.
Ya, mekanismenya harus begitu.
Karena ini kan bukan pembatalan dari jamaah.
Penundaan atau penyediakan haji tahun ini oleh pemerintah dalam rangka pertimbangan.
Yang sudah disampaikan oleh Kementerian Agama tadi pagi.
Oke, artinya akan ada molor waktu untuk pemberangkatan jamaah haji di tahun depan.
Kemudian tahun-tahun berikutnya begitu juga Pak Baluki?
Akan bergeser satu tahun kemudian.
dari yang dua puluh dua puluh satu dua puluh dua dua puluh dua terus akan begitu jenjangnya
mesti harus demikian

Pak Baluki, kalau tadi.
Mekanisme pemberangkatan yang tertunda.
Mekanisme pengelolaan dana haji yang sudah disetujui.
mekanisme pengelolaan dana haji yang sudah disetor
Sudah dibayar oleh calon jamaah akan seperti apa?
Kan dari kementerian menyebutkan statementnya bahwa calon jamaah bisa meminta dana yang sudah disetor.
Kalau membutuhkan, karena ini kan memang juga sedikit banyak.
Menyangkut dengan cash flow bisnis travel haji dan umroh kan?
Ya, tentunya ada satu perbedaan antara reguler dan khusus.
Nr khusus yang tersetorkan kan nilainya cukup besar.
Hampir 8.000 dolar kalau kursnya sudah diambil.
15 ribu itu sudah mencapai 100 sekian juta, ya tidak sedikit.
Namun bagaimanapun hak jamaah untuk menarik dan untuk mengelola dananya.
Sehingga pada tahun berjalan nanti.
Kalau memang nanti mekanisme hajinya tetap akan ada berjalan dan sudah terselesaikan soal COVID.
Ya, dibikin mekanisme untuk mendaftar ulang.
Tapi hak pemberangkatan tahun depan.
Para calon jamaah yang sudah sekarang mendaftar menyerahkan uangnya ke Kemenag.
Dengan jumlah kalau anak khusus itu sudah 8.000, Pak, 8.000 dolar sekarang uang ada di Kementerian Agama.
Yang dikelola oleh BPKH.
Itu pula sesungguhnya kami dari asosiasi menyampaikan kepada Kementerian Agama.
Hendaknya tahun ini jangan buru-buru untuk menarik pelunasan karena situasi ini.
Ya, tapi tetap.
Kementerian Agama dengan aturannya bahwa siapa pun yang masuk kota harus melunasi dengan nilai 8.000 dolar.
Nah, ini kan ada hal satu kerugian masyarakat sungguhnya.
Sekarang kalau dikembalikan dalam bentuk dolar, nilai dolarnya sudah tidak pada saat bagaimana masyarakat waktu membayar.
Waktu membayar dolar sudah 16.000 sekian. Kalau
Sekarang sudah 15.000, kan ada kerugian 2.000 dolar, 3.000 real atau rupiah sampai 2.000 rupiah.
Kalau sekian.
Ribu. Jutaan, Mbak.
Bisa 8 juta setiap satu orang jamaah.
Siapa semuanya kerugian itu yang mendalangi?
Kan nggak sedikit ini.
Oke, itu kalau misalnya kursnya lebih rendah dari ketika saat pertama menyetorkan atau membayar pelunasan.
Kalau misalnya kita bicara untuk tahun depan juga, artinya kan bisa saja kursnya ini berubah.
Artinya lebih tinggi atau lebih mahal.
Bagaimana dengan perhitungan itu nantinya, Pak Baluki?
nah mekanis lawinan khusus itu tersetorkan dan diperlukan
nah mekanis lawinan khusus itu tersetorkan dan diperlukan
Dalam bentuk nilai dolar.
Ya, dalam rekening Kementerian Agama dan dolar yang dikelola oleh BPKH.
Jadi tidak menjadi persoalan kalau harus berada dalam posisi tersimpan di sana.
Oke, itu tadi untuk calon jamaah.
Untuk pelaku usaha bisnis haji dan umroh juga akan seperti apa?
Artinya mereka kan semuanya sudah melakukan pembayaran atau mungkin juga sudah melakukan pelunasan.
Untuk misalnya biaya akomodasi.
Transportasi, catering, fasilitas lainnya selama di Arab Saudi?
Inilah yang kami sebenarnya pemerintah, Seksi Kementerian Agama.
Sebelum memutuskan persoalan ini, mestinya kami diajak.
Pihak-pihak asosiasi ini diajak urun rembuk.
Karena beda apa dilakukan oleh pemerintah untuk mengolah haji reguler.
Dengan pihak-pihak swasta, PIHK ini untuk mengelola.
Kita ini banyak kawan-kawan penyelenggara yang sudah menanamkan dananya di Saudi Arabia.
Ya karena kontrak hotel.
Walaupun pemerintah belakangan menyampaikan, karena Saudi menyampaikan jangan melunasi, jangan membayar apa.
Kita ini pulang haji tahun kemarin sudah mengambil hotel-hotel yang akan kita persiapkan.
Karena terbatasnya hotel yang berbintang di sekeliling Masjidil Haram.
Itulah yang menjadikan perebutan.
Karena standar itu juga ditentukan.
Kita harus sekian ratus meter, hotel berbintang 5 dan lain sebagainya.
Oleh karena itu, ini bagaimana sehingga kita melalui pemerintah.
Agar pemerintah bisa bersama-sama duduk untuk mengatur nextnya.
Gimana ke depan ini?
Setelah keputusan ini apa?
Karena kita juga bertanggung jawab dengan jamaah.
Bagaimana kalau jamaah meminta uang itu?
Sementara kita sudah belanjakan di beberapa penerbangan.
Kalau penerbangan dalam negeri mungkin bisa kita bicara.
Tapi kalau sudah mengambil penerbangan yang di luar.
Semua sudah di.
Mbak. Nggak mungkin haji ini kita bermain-main tidak dalam keadaan perencanaan yang panjang.
Jadi artinya untuk bisnis travel haji dan umroh.
Sekarang statusnya masih menggantung?
Biaya-biaya itu belum ada kepastian apakah statusnya akan refund atau seperti apa.
Ini yang mungkin sekarang pengusaha-pengusaha di luar sana lagi menjerit nih Pak Baluki.
Kita ini sudah lebih lockdown dari PSBB.
Kita sejak bulan Februari umrohnya sudah tidak bisa bergerak.
Kita berharap haji, ternyata.
Haji hari ini sudah diputuskan juga tidak bisa dilaksanakan.
Ya menunggu apa lagi?
Kita sudah tidak, sudah merumahkan para karyawan.
Kantor kita sudah sebagian tutup.
Udah nggak ada lagi yang dikerjakan.
Nah, kalau nanti masyarakat meminta uang.
Yang sekarang berada di posisi Kementerian Agama yang 8.000 dolar.
Mungkin di pihak kami sudah belum apa-apa.
Karena walaupun paketnya lebih 12.000, 13.000, bahkan ada yang lebih dari itu.
Sekarang yang kita setorkan di luar itu 8.000 dolar.
Yang harus kembali kepada kita.
Ini yang harus menjadi pertimbangan pemerintah dan duduk bersama kita.
Bagaimana penyelesaian yang terbaik.
Semoga bisa duduk bersama.
Ada solusi yang terbaik bagi calon jamaah.
Kemudian bisnis penyelenggara ibadah haji dan umroh untuk permasalahan ini.
Terima kasih Pak Baluki Ahmad, Ketua Himpu.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.